Festival Alobeng memasuki hari terakhir dan untuk mengetahui kemeriahan Festival Alobeng hari ini,
Produser lapangan Bella Mulahela bersiap dengan laporan langsung.
Selamat sore Bella, bagaimana kemeriahan di sana?
Ya, selamat siang Benny.
Pantauan saya hari ketiga Alobank Festival 2022 diselenggarakan selama 3 hari.
Sejak tanggal 20 kemarin hingga tanggal 22 hari ini memang antusias dari penonton ataupun
Kita melihat memang 2 hari kemarin Istora Senayan ini dibanjiri oleh fans ataupun K-popers Indonesia.
Yang akan menunggu performance dari NCT dan juga Red Velvet.
Kalau hari ini berbeda, mayoritas tadi penonton ataupun pengunjung yang datang adalah mereka yang membutuhkan pekerjaan.
Karena tidak hanya ada konser musik, tapi juga di Alobank Festival ini all in one.
Ada juga job fair dan juga travel fair begitu.
Nah, di belakang saya ini adalah stage outdoor di mana berbagai musisi akan tampil di outdoor ini.
Dan untuk outdoor space ini, stage ini tidak perlu untuk mengakses ataupun beli tiket secara online ataupun daring.
Tapi bisa membeli secara on the spot ataupun langsung datang ke Istora Senayan.
Nah, yang menarik juga hari ketiga ini berbeda dengan 2 hari kemarin.
Kalau misalnya selama 2 hari kemarin outdoor stage ini baru mulai sekitar pukul 3 performance-nya.
Hari ini maju 2 jam lebih awal.
Tadi sekitar pukul 1.
Sudah ada penampilan yang sangat menarik dari Juicy Luicy yang sudah membawakan lagu-lagunya.
Dan tadi ramai banget di depan sini begitu.
Nah, saya akan berbincang dengan seluruh personel dari Juicy Luicy.
Pasti pada iri kan sama saya kan?
Nah, ini bisa diceritain nggak sih, Mas?
Sebenarnya lagu-lagu dari Juicy Luicy itu kan banyak yang galau-galau ya.
Banyak yang galau-galau.
Apakah memang ada catatan sendiri atau Mas Yuwannya juga sendiri galau akhirnya bikin lagu atau gimana?
Mas, bisa ceritain nggak?
Emang base-nya biasanya kehidupan pribadi ya.
Kayak cerita yang benar-benar pernah ngalamin.
Jadi kalau relate ya gokil sih.
Makasih udah relate gitu ceritanya gitu.
Aku suka banget sama lagu yang judulnya Tampar yang baru 2020 keluar.
Itu emang ada apa ya, diceritainnya memang karena Mas Iwan sendiri punya galau atau sad boy atau gimana nih?
Kalau Tamper Dennis yang nulis.
Kalau tampar tuh sebenarnya nulis-nulis doang.
Memang terinspirasi sendiri, nggak ada dari cerita Mas sendiri, nggak ada?
Mungkin ke bawah-bawah kali.
Oh, berarti kalau yang judulnya Lantas dari Mas Johan sendiri bisa diceritain nggak sih, Mas?
Apa sebenarnya yang dituangin itu?
Ya pokoknya jadi pemain cadangan gitu.
Yang kalau misalnya lagi sedih ke kita, pas lagi happy-nya dianya nggak ada gitu.
Mas, ini kan albumnya baru keluar 2020 kan ya.
Ada rencana akan keluarin single baru atau album baru nggak sih deket-deket ini, bisa diceritain?
Atau kasih bocoran buat kita semua?
Kalau sekarang kita udah ada 4 lagu lagi yang siap ya, udah ada 4.
Ya mungkin untuk menuju ke album kayaknya memungkinkan.
Jadi ya doain aja sih.
Pokoknya udah ada 4 amunisi lagu.
Yang pastinya lagu sedih.
Lagu sedih, lagu sedih.
Lagu sedih, berarti aku tetap galau-galau nih dengerin lagunya.
Terakhir nih Mas, dengan adanya konser offline sekarang sudah diperbolehkan.
Harapannya ke depannya seperti apa sih untuk musisi-musisi dan masyarakat Indonesia?
Ya semoga nggak ada pandemi lagi.
Política.
Perbanyak.
Terima kasih atas waktunya teman-teman semua dari Beauty Music.
Terima kasih atas waktunya teman-teman semua dari Juicy Luicy.
Nah, begitu memang.
Kalau misalnya kita melihat tadi sekitar pukul 1 ada perform dari Juicy Luicy.
Nah, sekarang di belakang saya ini lagi menunggu perform dari Sal Priadi.
Nanti sekitar pukul 3.
Nanti juga ada penampilan dari Hi-Fi sekitar pukul 7.
Dan yang terakhir nih bagi warga-warga Jakarta, anak-anak gaul Jakarta.
Juga akan ada penampilan dari
Diskoria, saya nunggu banget nih Diskoria.
Nah, selain outdoor stage, ada juga indoor stage yang banyak sekali adanya.
Run, Fortune, Mocha dan Fish begitu.
Baik Bella, ini ada banyak informasi menarik bagi para penggemar Juicy Luicy ya.
Dan selamat menikmati pertunjukan di sana dan selamat bersenang-senang.
Terima kasih, Bella.